Ya, masih terkait dengan beras dan nasi, ini usai batal membagikan kompor listrik.
Kini pemerintah bersiap membagikan penanak nasi elektrik untuk warga untuk mendukung target energi bersih.
Di zaman serba digital, masih ada keluarga yang belum memiliki rice cooker dengan berbagai alasan.
Nah, apakah kebijakan ini akan efektif mengubah perilaku mereka beralih menggunakan alat memasak listrik?
Kita lihat bersama.
Kementerian ESDM telah menerbitkan Permen ESDM nomor 11 tahun 2022.
Tentang penyediaan alat memasak berbasis listrik AML bagi rumah tangga serta petunjuk teknis penyediaannya.
Rencananya tahun 2023 akan dibagikan 500 ribu unit rice cooker di seluruh Indonesia.
Dirjen Ketenagalistrikan Jisman P. Hutajulu mengatakan.
Program ini bertujuan mengurangi impor LPG yang digunakan untuk memasak.
Meningkatkan konsumsi listrik per kapita, serta mendukung teknologi memasak yang lebih bersih.
Pembagian rice cooker berpotensi meningkatkan konsumsi listrik sekitar 140 gigawatt hour.
Setara dengan kapasitas pembangkitan 20 MW.
Program ini juga berpotensi menghemat LPG sekitar 29 juta kilo atau setara 9,7 juta tabung.

Yang berhak menerima program ini adalah rumah tangga pelanggan PLN berdaya 450 volt ampere sampai 1300 volt ampere.
Yang berdomisili di daerah tersedia listrik 24 jam menyala.
Dan yang paling penting adalah rumah tangga tersebut tidak memiliki alat pemasak listrik.
Ibu Sani, sampai usia 50 tahun, Sani belum pernah memasak nasi menggunakan rice cooker.
Alasannya, suaminya lebih menyukai.
Rasa nasi yang dimasak menggunakan langseng atau dandang.
Selain itu, keluarganya harus mengalah karena berbagi listrik berdaya 900 volt ampere.
Dengan tiga kepala keluarga lainnya dalam satu rumah.
Warga Kelurahan Manggarai, Kecamatan Tebet, Jakarta Selatan ini.
Menyambut baik program pembagian rice cooker gratis.
Senang banget, senang banyak dibantu orang-orang susah kayak seperti saya.
Menurut Ibu itu akan membantu Ibu? Iya, membantu.
Sangat ngebantu lah orang-orang kecil gitu, yang belum punya apa namanya.
Magicom gitu ya.
Sangat ngebantu banget.
Nikmatnya rasa nasi yang tanak dengan langseng juga dirasakan Ibu Tini.
Ia mengaku kadar gula dalam darahnya meningkat.
Jika memakan nasi yang dimasak dengan rice cooker.
Saya sih biasanya buat pribadi di rumah masaknya pakai langseng.
Karena saya punya penyakit gula.
Pengalamannya karena kalau pakai Magicom saya gulanya tinggi.
Kalau pakai langsung enggak, dia normal.
Emang saya yang ngelakuin sendiri ya.
Program untuk peralihan energi bersih dan terjangkau ini.
Perlu melalui survei kepada penerima sebelum rice cooker didistribusikan.
Kemudian setelah rice cooker digunakan,
Dilakukan evaluasi untuk memastikan efektivitasnya.
Dari rumah tangga 450 volt ampere.
IESR menghitung ada penghematan 30 sampai 50 gigawatt hour.
Dari peralihan dari penggunaan gas.
Yang keduanya merupakan produk subsidi.
Juga ada efisiensi di sini.
Ini perlu dicatat juga kalau dari pemakaian gas ke listrik itu.
Khusus untuk kalau kita bandingin yang memasak nasi aja.
Itu ada efisiensi dari segi penggunaan energinya.
Jadi yang terdisplace dari segi LPG mungkin.
Secara ekivalen akan jauh lebih banyak dibandingkan dengan listrik yang dinaikkan gitu.
Overall akan berubah signifikan nggak sih?
Baurannya LPG listrik.
Ya nggak juga gitu.
Program ini sebaiknya tidak hanya bertujuan mengalihkan perilaku.
Dari penggunaan energi gas ke listrik.
Tetapi juga ladang edukasi.
Tentang manfaat mengurangi polusi dan emisi.
Dan efisiensi waktu.
Dapat membantu program elektrifikasi pemerintah lainnya.
Seperti pembagian kompor listrik.
Desyari Tonang, Maria Oktober, Jakarta.